Saudara, harga kebutuhan pokok di pasaran hingga saat ini masih belum juga turun, bahkan semakin naik.
Seperti telur, kini harganya perlahan naik.
Tingginya harga telur ini membuat penjualan telur di pasar lesu.
Kenaikan harga telur ayam ini terjadi sejak beberapa hari terakhir.
Di Pasar Besar Kota Malang, telur ayam dijual Rp29.000 per kilogram.
Padahal sebelumnya harga telur berkisar antara Rp25 hingga Rp26.000 per kilogram.
Salah satu pedagang di Pasar Besar Kota Malang menyebut kenaikan harga telur ayam terjadi sejak dari peternak.
Akibat tingginya harga telur ayam, pedagang mengaku penjualannya berkurang.
Ini pengaruhnya apa ya? Pengaruhnya itu ya nggak tahu ya kok bisa naik gitu.
Tiap hari itu 10.000 per kotak itu naik 10.000.
Biasanya sehari bisa laku berapa, sekarang berapa?
Biasanya aku itu satu peti, ya sekarang ya cuma 8 kilo.